Membuat pemerintah bergerak cepat.
Untuk menekan defisit, pemerintah berencana menaikkan pajak penghasilan menaikkan 900 produk impor.
Bagaimana dampak kenaikan PPh barang impor ke dunia usaha?
Apakah hal ini otomatis juga akan menaikkan harga jual?
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung bersama kami.
Ketua Umum Gabungan Importir Nasional Seluruh Indonesia Ginsi Anton Sihombing.
Selamat sore Bang Anton, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business.
Saya minta pendapat Anda terlebih dahulu deh dari asosiasi.
Tujuannya adalah untuk menekan neraca dagang yang juga akhirnya berujung ke neraca pembayaran.
Dari pengusaha sendiri melihatnya apakah ini hal positif atau justru negatif untuk dunia usaha?
Ya, kenaikan harga itu otomatis.
PPh itu harga udah naik.
Karena rupiah terdepresiasi pada saat ini.
Tahun 2015 itu pemerintah sudah menaikkan tarif PPh barang konsumsi mewah.
Kita belum tahu dinaikkan berapa.
Jadi kalau untuk barang konsumsi itu terdiri empat kategori.
Satu, barang-barang yang sudah ada diproduksi di Indonesia.
Kedua, barang-barang yang belum ada di produksi Indonesia.
Ketika ada tapi kekurangan di Indonesia.
Mau nggak mau impor.
Barang-barang ya konsumsi mewah.
Nah, ini ada kekhususan lah.
Jadi kalau mau menaikkan itu ya hati-hati.
Jangan barang-barang yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Kalau dari sisi usaha ekspor impor tuh apa yang?
Beras, sapi, kacang kedelai, gandum, gula, dan lain sebagainya.
Yang dibutuhkan masyarakat sehari-hari.
Dan padahal itu barang-barang ataupun komoditas tersebutlah yang akhirnya berpotensi justru dikenakan PPh-nya oleh pemerintah.
Karena seperti beras, gula, garam, kemudian juga produk hortikultura, hewan dan produk hewan, hingga produk kemasan kedap udara.
Ini bahkan potensinya akan.
Naik lagi PPh impornya.
Ya, makanya kalau nggak naik juga rupiah terdepresiasi ini itu otomatis akan naik harganya.
Tetapi yang kita harapkan itu sebelum pemerintah itu menaikkan harus mengidentifikasi, menginventarisasi, dan analisa yang tajam dan akurat.
Artinya stakeholder diundang juga.
Kita ibaratnya untuk pertanian ada subsidi pupuk, harus dilihat perkembangannya bagaimana.
Subsidi kita kepada ternak seperti saprodi itu ada, bagaimana?
Apakah produk produk ini juga sudah akhirnya mampu mencukupi kebutuhan domestik gitu sehingga tidak perlu impor lagi gitu maksudnya ya dengan adanya data data ini.
Nah, kalau dilihat dari jenis produknya ini kan banyak sekali hal-hal yang sebenarnya kebutuhan pokok gitu ya dari masyarakat.
Sehingga apakah dengan lagi rupiah terdepresiasi?
Kemudian juga PPh-nya akan naik.
Berarti otomatis nanti harga jual sampai ke masyarakat akan berpotensi.
Jadi kalau kinerja pemerintah, Menteri Keuangan saya lihat bagus.
Kalau umumnya pajak itu dinaikkan tujuannya bermacam-macam.
Satu untuk menambah keuangan negara, kedua tenaga kerja.
Menekan defisit neraca pembayaran gitu.
Tetapi kan memperbaiki neraca perdagangan.
Ya, jadi kalau sebenarnya.
Masih banyak lubang-lubang yang lain bisa dilakukan oleh pemerintah kalau untuk sekedar penambahan pemasukan negara.
Oke, sehingga Gizi sebenarnya bisa dikatakan ini dari statement Bang Anton menolak gitu ya adanya rencana ini.
Kalau mau menaikkan tarif yang paling banyak itu di suku cadang.
Terutama untuk Pertamina dan PLN.
Itu kalau sampai 900 item, tadinya kan
Bahkan lebih katanya berpotensi.
900 bahkan lebih gitu.
Ya boleh aja pemerintah, tapi kalau bisa diupayakan jangan yang dikonsumsi yang berkaitan langsung dengan kebutuhan masyarakat.
Tapi bagaimana kalau barang barang konsumsi yang dibutuhkan masyarakat ini justru penyumbang dari besarnya impor gitu.
Karena saya dapat data terakhir dari defisit neraca dagang di bulan Juli.
Ini Bang, bahkan bahan baku ini menyumbang impor nilainya ini hampir 14 miliar.
Kemudian untuk barang modal hampir
Miliar dolar Amerika dan sementara untuk barang konsumsi ini hampir 2 miliar dolar Amerika.
Salah satunya adalah untuk barang-barang teknologi informatika dan komunikasi.
Ini bahkan di bawah dari migas gitu ya untuk impor migas.
Sehingga cukup besar ini.
Sehingga akhirnya pemerintah juga sedang melirik untuk menaikkan harga PPh impor dari ponsel.
Sehingga mau nggak mau masyarakat siap-siap akan terkena gitu ya dampaknya gitu ya kenaikan harga ponsel ini.
Jadi kan gini.
75%. Jadi saya rasa pemerintah harus mengecure lebih banyak itu dari suku cadang atau suku penolong.
Itu terbanyak di Pertamina, di PLN, dan BUMN.
Yang selama ini kurang diperhatikan.
Jangan dikerjakan swasta terus.
Yang diperhatikan bisa tengkurap swastanya.
Suatu negara majukan peran swasta yang lebih banyak.
Oke, di negara kita ini sekarang BUMN itu kita perbanyak.
Tapi kalau kita bandingkan investasi model yang ada di BUMN itu.
Apa sudah sebanding dengan yang diberikan devisa kepada negara?
Oke, pemerintah akan melakukan ini.
Kita harapkan itu stakeholder seperti kita diundang.
Oke lah, state atau negara atau pemerintah punya kewenangan.
Tapi tolong stakeholdernya diundang.
Jangan sesudah ujuk-ujuk udah muncul.
Sudah penolakan-penolakan baru diulang lagi gitu ya, direvisi kembali gitu ya.
Kalau kami masih yakin kinerja pemerintah, Departemen Keuangan ini adalah sekedar memperbaiki neraca perdagangan.
Saya sampai sekarang ya.
Oke, solusinya dari statement yang saya tangkap gitu di beberapa media dari pemerintah ini.
Bahwa sebenarnya sudah ada jenis jenis produk barang impor gitu yang sudah diproduksi dalam negeri.
Sehingga sebaiknya menggunakan produk-produk yang memang diproduksi dalam negeri.
Sehingga tidak perlu impor untuk memenuhi kebutuhan.
Apakah tapi di 900 produk ini di dalam negeri sudah cukup gitu loh untuk memenuhi permintaan dari domestik?
Ya, memang benar.
Kalau belum ada itu harus kita impor terus.
Tidak mau gitu ya.
Cadang, mau tidak mau.
Tetapi yang perlu diperbaiki seperti hasil-hasil pertanian kita dan peternakan kita.
Pemerintah harus menggenjot ini.
Jadi malu negara kita ini masih mengimport sapi sekian ratus ribu ekor.
Kayak kemarin ngimport beras 500 ton, 500 ribu ton, 500 ribu.
Sekarang udah 2 juta ton ya.
Pemerintah teriak-teriak suku cadang kita udah.
Kebutuhan pokoknya sendiri pun.
Itu belum mampu terpenuhi gimana entah dengan produk produk konsumsi lain gitu maksudnya.
Kalau bisa suku cadang kita memenuhi, jangan karena mengimpor.
Karena ada kita hasilkan produksi kita dalam negeri.
Kalau dari Jinci sendiri, Bang, kalau dilihat dari tren impornya gitu yang dilakukan mungkin klien-klien dari Jinci.
Ataupun juga anggota dari Ginsi itu kebanyakan sebenarnya produk apa?
Apakah produk-produk yang memang nantinya akan terkena tambahan gitu kenaikan PPh?
Dari barang impor ini?
Suku cadang banyak dan konsumsi yang paling banyak.
Konsumsi itu dulu terbagi-bagi ya, terutama hortikultura.
Ya kalau kita jujur, yang nggak bisa tumbuh di Indonesia kan bawang putih aja sama kacang kedelai ya.
Yang lainnya sebenarnya bisa kita perbaiki.
Tapi gimana trik-trik pemerintah ke depan ini memperbaiki itu.
Nigeria negara yang ketinggalan.
Ethiopia, negara yang ketinggalan.
Tetapi sekarang kenapa pertanian mereka bisa survive?
Nah, ini keseriusan dan memilih mereka-mereka yang bekerja di departemen terkait orang-orang yang tepat.
Oke, jadi Anda mengatakan bahwa PPH, potensi kenaikan PPH barang impor ini ditunda terlebih dahulu.
Perbaiki dulu misalnya produksi dalam negeri yang memang bisa disubstitusi gitu dengan produksi dalam negeri gitu.
Sehingga akhirnya nanti pada saat memang kebutuhan sejumlah.
Produk tidak perlu impor lagi, bisa dibeli dari dalam negeri, baru bolehlah dinaikkan gitu PPh-nya.
Kalau bisa negara yang berdaulat harus mampu membuat terbanyak dalam negeri.
Jangan mengandalkan impor.
Sehingga akhirnya mau tidak mau neraca dagang pun juga jadi surplus.
Jadi surplus.
Inilah yang dikerjakan oleh pemerintah sekarang.
Mudah-mudahan ke pemerintahan berikutnya fokus dalam masalah ini.
Kalaupun memang pemerintah akhirnya karena ingin menyelamatkan neraca pembayaran.
Dan juga neraca dagang gitu ya.
Mau tidak mau tetap naik karena rencananya September ini akan keluar gitu ya.
Yang idealnya berapa persen gitu, Bang?
Di tengah depresiasi dari nilai tukar rupiah terhadap dolar yang juga sudah membebani para importer tentunya gitu kan.
Membebani masyarakat juga ujung-ujungnya.
Berapa persen yang masih bisa diterima lah oleh industri?
Karena sekarang 2,5 sampai 10%.
Kalau barang mewah tahun 2015 dari 2,5% naik ke 7,5%.
Oke, berarti 5% kenaikannya.
5% ya ini kalau dinaikkan ya jangan sampai 5%.
Karena depresiasi dolar rupiah tersebut udah langsung itu kenaikan ya.
Dan harus diingat, kita tidak bisa berdiri sendiri karena negara-negara tertentu.
Negara ini khusus memproduksi barang-barang modal.
Negara yang lain khusus barang barang konsumsi.
Negara yang lain khusus suku-suku cadang.
Jadi kita tetap terintegrated dengan negara-negara lain.
Tapi yang paling penting, negara kita ini negara yang harus berdaulat.
Negara agraris, tapi apa yang sudah kita dapat sekarang?
Kalau mengambil contoh tadi dari kenaikan 5% di 2015 untuk barang-barang konsumsi impor mewah gitu ya.
Itu bisa sampai ke tangan masyarakat kenaikannya bisa berapa persen tuh bang?
Kalau misalnya ada data mungkin dari.
Jadi sampai sekarang dari BPS ataupun dari Departemen.
Perdagangan, kajian itu belum ada.
Sebenarnya barang modal atau barang penolong masuk nilainya sekian.
Berapa penambah pekerja dengan pemasukan itu, pemerintah sampai sekarang belum mengasih gambaran ke sana.
Ini harus dikerjakan oleh pemerintah.
Tetapi kalau barang konsumsi ini dinaikkan dari mulai tahun 2013 sampai.
Tren barang-barang konsumsi importnya yang naik.
Barang modal dan suku cadang itu menurun.
Lima tahun terakhir.
Ini juga tanda tanya.
Import beras, import.
Akhirnya memang barang konsumsinya yang trennya pertumbuhannya lebih tinggi dibandingkan dengan barang-barang yang bisa membuat produksi sendiri dalam negeri.
Dan ini yang menjadi pertanyaan besar bagi masyarakat.
Sekarang gini contohnya.
Kenapa petani-petani kelapa sawit?
Karena pengawasan pemerintah.
Dan ada juga subsidi melalui bank.
Tapi kenapa petani-petani hortikultura kita yang terkait langsung dengan masyarakat tidak bisa survive?
Itu tergantung bagaimana pemerintah membina, membackup, dan mengawasi dan membantu.
Dengan petani tidak survive, akhirnya produksi dalam negeri tidak ada, mau tidak mau akhirnya impor lagi gitu ya.
Sama dengan hewan.
masa kita import dari
Kita import dari New Zealand terus.
Coba seperti New Zealand ya.
Mereka punya pertanian.
Kita bawa jeruk satu.
Ikut terikut di barang kita, tidak diikutkan di manifest.
Itu 1.000 dolar Singapura didenda.
Itulah kedaulatan mereka.
Itulah cara mereka menjaga.
Berarti saran Anda bahwa dari 900 produk ini bahkan mungkin lebih diseleksi lagi lah.
Diseleksi harus selektif dan analisa yang cukup tajam dan akurat.
Karena kembali dampaknya ke daya beli masyarakat juga gitu kalau harga naik ya.
Oke, baik. Terima kasih Anton Sihombing, Ketua Umum GINSI sudah bergabung bersama kami.
Kami akan kembali dengan informasi ekonomi dan bisnis lainnya, tetaplah di CNN Indonesia Business.